Tapi ini kan beda, Kakak.
Pokoknya Aa nggak mau.
Itu teh trik cowok, Neng.
Nanti kalau Neng takut, Neng pegangan sama cowok.
Kok Kakak Tisna tahu?
Dulu, tapi nonton film horornya nggak begitu nakutin.
Kak Tisna lucu.
Saya berangkat ya.
Iya bang, hati-hati ya.
Pasti abang hati-hati.
Semoga dapat penumpang yang banyak kayak kemarin.
Kok abang udah amin amin aja?
Tati kan belum berdoa.
Ya udah, aminnya di cancel.
Ya Allah, berikanlah kemudahan kepada Bang Ojak.
Berikanlah penumpang yang banyak hari ini ya Allah.
Abang udah amin dalam hati.
Kalau amin dalam hati nggak dikabul.
Iya, susah banget hidupinnya.
Pasti kebanyakan narik penumpang kemarin ya?
Ya Allah, hidupkanlah motor suami hamba.
Agar suami hamba dapat ngojek ya Allah.
Eh, Kakak Tisna udah dateng.
Eh, Neng Rika, iya udah datang.
Neng Rika udah siap.
Udah dong kakak, berangkat.
Itu mah kata-kata Aa atuh, Neng.
Rika jadi ikut-ikutan Kakak Tisna.
Dikunci dulu pintunya.
Neng Rika nggak takut jatuh?
Pegangan atuh, Neng.
Masih belum bisa, Bang.
Kalau belum bunyi namanya belum bisa.
Emang belum diganti.
Ini bukan mau ngojek, ini mau ke bengkel.
Oh, dikirain mau nonton film.
Iya kakak, nonton filmnya di bioskop.
Temennya cewek apa cowok?
Emangnya mau nonton film apaan sih?
Emang gak takut nonton film begituan?
Sebetulnya Rika takut.
Tapi kan ada temennya, Kakak.
Bisa lah bang, suka bercanda aja sih itu.
Udah pernah main belum ke toko depan?
Yang tua jual motor tuh.
Udah, kenapa emang?
Beli yang baru, Bang.
Kalau punya duit sih.
Kenapa sih milihnya film horor?
Bukan Rika, Kakak, yang pilih filmnya.
Neng Rika juga udah kayak Neng Ani bilangnya.
Tapi ini kan beda, Kakak.
Itu teh trik cowok, Neng.
Kok Kakak Tisna tahu?
Nggak begitu nakutin.
Kakak Tisna lucu.
Boleh dicubit lagi, Neng?
Masya Allah, sakit.
Kamu nyuruh gue ke sini.
Aku juga senang.
Aku juga senang karena aku mau minta tolong.
Kamu mau minta tolong apa?
Ini Mas Pur.
Aku mau minta tolong sama Mas Pur buat beliin amplop, lakban, cutter, roll kertas, sama spidol.
Kamu mau sekolah lagi?
Ih, bukan, Mas Pur.
Itu kan buat ngirim paket.
Iya, tapi Mas Pur nggak perlu buru-buru kok.
Jadi bisa entar-entaran dong.
Motornya kenapa, Bang?
Yaudah bang nanya aja.
Ini motor saya kenapa ya?
Kenapa jadi seneng?
Soalnya motor kayak gini ongkosnya gede, Bang.
Ini kan motor koleksi.
Harganya aja nggak nentu.
Jadi jasa servisnya juga nggak nentu.
Ini Mas Pur, uang belanja.
Mas Pur.
Sampai jumpa.